Ya, usai dilantik Presiden Joko Widodo, sejumlah menteri baru Kabinet Indonesia Maju mengatakan siap bekerja membantu Presiden.
Seperti politisi Partai Gerindra Prabowo Subianto yang menjabat Menteri Pertahanan mengatakan dirinya akan pelajari situasi terakhir dalam Kementerian Pertahanan dan akan segera bekerja.
Sementara politisi Partai Golkar Zainuddin Amali dilantik sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Zainuddin mengatakan akan melihat terlebih dahulu regulasi, tata kelola dan kebijakan yang sudah ada dalam Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Saat ditanya terkait namanya yang pernah muncul dalam kasus suap sengketa pemilihan kepala daerah yang membuat Ketua Mahkamah Konstitusi Akil Mochtar dihukum penjara.
Zainuddin Amali membantah tidak benar dirinya pernah terlibat dalam kasus ini.
Terima kasih. Baru saja kita selesaikan semua rangkaian pelantikan dan tentunya kita akan segera.
Saya harus lihat.
Nanti kantor kementerian dulu.
Banyak pejabat di sana.
Mungkin ada proses serah terima.
Saya akan belajar dulu situasi yang terakhir.
Baru kita akan mulai kerja.